Mahasiswa Indonesia dari Universitas Binus Internasional berhasil berinovasi dengan membuat alat pembaca huruf Braille yang berbasis aplikasi digital.
Alat pembaca Braille berbasis aplikasi digital ini dikembangkan menggunakan Android Jetpack Compose, tools pengembang aplikasi Firebase, dan juga aplikasi Cloud Text to Speech dari Google.
Memiliki nama Wonder Reader, alat pembaca Braille ini dapat digunakan oleh penyandang tunanetra saat melakukan aktivitas belajar dan mengajar.
Adalah Jason Christian, Jason Jeremy, Philipus Adriel, dan juga Arik Hernando. Empat orang mahasiswa yang menciptakan alat Wonder Reader yang namanya terinspirasi dari musikus legendaris Amerika Serikat yang juga penyandang tunanetra Stevie Wonder.
salah satu mahasiswa dari tim pengembang braille ini adalah steven wander
Pengembang Braille berbasis aplikasi digital, yakni Jason Christian, mengatakan butuh waktu sekitar 6 bulan untuk membuat alat ini mulai dari konsep, sistem, hingga dua bentuk purwarupa yang sudah mulai bisa digunakan oleh tunanetra.
Kita mulai pembuatan fisiknya itu dari bulan Februari. Kita bikin prototipe pertama di akhir bulan April.
Habis itu kita ada istirahat sejenak sebulan.
Habis itu kita lanjut lagi ke prototipe kedua dari bulan Mei sampai bulan Juni.
Kalau buat aku sih soal dari alatnya sendiri sih, kesulitannya di menggabungkan semuanya untuk mendapat sistem yang bagus.
Braille display standar di pasar itu mereka punya satu motor untuk setiap dot braille ini.
Jadi kan dot braille ini kalau ada 20 berarti ada
Nah, di alat kita itu kita memakai hanya tiga motor yang kita gerakin kiri, kanan.
Secara teknis sederhana, alat Wonder Reader ini akan menjadi translator dari suatu bacaan ataupun soal yang dikirimkan melalui aplikasi di smartphone untuk bisa diterima menjadi huruf Braille dengan memunculkan titik-titik timbul yang bekerja secara mekanis.
Sehingga bisa diraba dengan jari jemari.
Alat ini juga bisa menerjemahkan huruf Braille yang diketik langsung.
Pada Wonder Reader untuk kemudian ditransfer ke smartphone berbasis Android dan diubah ke dalam huruf alfabet ataupun suara.
Dalam pengembangan alat pembaca Braille Wonder Reader ini juga dikonsultasikan kepada tim penelitian dan pengembangan Yayasan Pendidikan Tunanetra.
Mulai dari tenaga pengajar hingga beberapa orang murid.
Hal ini dilakukan untuk bisa mengetahui apa saja kebutuhan para penyandang tunanetra dari alat bantu baca Braille berbasis aplikasi digital untuk bisa
Terus dikembangkan baik secara bentuk fisik, cara kerja, hingga fungsinya.
Ya, sebenarnya alat ini memang sangat bermanfaat bagi tunanetra yang baru mengenal Braille.
Ya, di mana yang saat ini Mitra Netra dalam proses pembelajaran pengenalan Braille menggunakan alat non elektronik, masih manual ya.
Nah, dengan adanya device atau alat ini diharapkan tunanetra yang baru mengenal Braille dapat lebih mudah mempelajarinya.
Karena mereka bertanya gitu ya, berkonsultasi dengan kita.
Jadi tahu kebutuhannya kita dan terpikir untuk membuat satu alat yang bisa membantu teman-teman untuk belajar braille gitu.
Karena itu yang dibutuhkan sekarang.
Karena alat-alat sekarang itu yang untuk belajar braille ya, yang elektronik itu relatif mahal gitu.
Boleh dikatakan relatif mahal karena sebagian besar masih import gitu.
Kalau memang ditemukan satu alat untuk belajar braille.
Yang bisa terjangkau kan banyak membantu ya.
Bisa banyak membantu apalagi teman-teman yang perlu di daerah-daerah kan ya.
Kalau untuk pengembangan pasti harus ada lah ya.
Maksudnya biar lebih baik gitu. Gitu.
Maksudnya diharapkan sih disempurnakan lagi ya.
Karena kan masih banyak yang harus diperbaiki.
Tapi dari sisi ide sih bagus.
Inovasi dari Wonder Reader ini juga diakui oleh Google.
Saat dikompetisikan dalam ajang Google Solution Challenge 2021.
Di mana empat orang mahasiswa asal Indonesia ini bisa menembus posisi tiga besar.
Dari ribuan peserta yang berasal dari mancanegara.
Dalam berinovasi mengembangkan suatu temuan,
Yang memanfaatkan tools dan aplikasi dari Google.
Untuk hal yang bisa membantu kebutuhan maupun menjalankan aktivitas masyarakat sehari-hari.
Ke depan, tim pencipta Wonder Reader akan terus menyempurnakan alat ini.
Agar bisa segera diproduksi secara massal,
Dan berguna bagi para penyandang tunanetra yang ada di seluruh Indonesia.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.